Denger kagak? Ma, ayo lapar, Ma, pengen makan, makan. Punya otak gak sih lo? Makanan lo habis semua.
Emang lu pikir anak-anak lu nggak perlu makan? Ya elah. Masalah kecil aja digede-gedein. Lu kan tibang tinggal.
Masak lagi, terus lu goreng lagi, beres kan? Itu masalahnya, Bang. Kagak ada lagi. Ini yang terakhir. Duit aja kagak ada. Gimana sih, Bang?
Nah, itu tuh akibat tulah dari sumpahnya, Bang. Eh Bu, hati-hati kalau ngomong. Haja Maimunah sekarang.
Lagi diuji sama Allah, bisa nggak dia ngelewatin ujiannya? Tapi Cing, gue setuju sama tuh ibu tuh. Mungkin mpok gue lagi.
Kena ajab tuh. Kalau Allah udah murka.
Allah bisa langsung cabut nyawanya tuh, Bang. Tuh kan, kalau empok gue liwat, warisan gue dapet. Langsung.
Ngelamar dah jadi kakak iparnya Lela. Lo ngaco ya kalau ngomong, Mut, kayak zaman Sobari. Lo.
Nggak baik doain kakak ipar lo jelek kayak begitu. Siapa yang doain? Gue nerusin doang tuh ibu ngomong. Makan dulu.
Pengen makan makan. Punya otak aja lo. Makanan lo habis semua. Emang lo pikir anak-anak lo nggak perlu makan? Ya elah. Masalah kecil aja digede-gedein. Lu kan tibang tinggal.
Beres kan? Itu masalahnya, Bang. Kagak ada lagi. Ini yang terakhir. Duit aja kagak ada. Gimana sih, Bang? Lu perlu tahu kenapa gua makan banyak. Gua sekarang lagi butuh energi banyak.

Lu tuh bapak, laki, kudu kasih makan, anak lu lapar, kudu dimakanin, bukan mikirin si Jalu, Jalu, Jalu melulu. Bukan kasih. Si Jalu itu segalanya buat gua, tahu lo? Dia membawa keberuntungan, dia bawa hoki. Kagak kayak lu yang cuma

Jalu. Nah, ini dia nih Jalu. Aduh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Lu bukan si Jalu. Ah, bego. Diam aja lu. Jalu. Ya Allah, lu jauh banget sih mana lu? Jalu. Kayaknya orang sarap ya dia. Dari tadi ngamat-ngamatin ayam.
Emang makin hari makin banyak orang sarap di kampung ini. Tapi siapa tahu dia bukan.
Tapi kalau ayam ayam warga pada hilang, orang itu bisa kita gibas. Udah biarin aja, kita awasin aja dia.
Kalau memang orang itu niat mau nyolong, baru kita beresin. Kita gibas. Jalu! Jalu! Buruan, Pak, kembali ya. Jalu! Aduh, ini ayam saya. Don. Pak Haji. Aduh, dari rumah sakit ya, Pak Haji ya? Iya benar. Ya mau gimana lagi ya? Namanya bini lagi.
Sakit kan? Iya sih. Bu Haji gimana kabarnya? Belum sehat bener, Don. Masih dirawat. Ya, saya sih sebagai saudara nih ya.
Prihatin. Tapi ini cuma saran aja nih, Pak Haji. Maaf maaf kata nih, ya, sebagai laki-laki ente mesti kuat.
Haji. Maaf, maaf kata nih, kalau nanti Bu Haji sampai kagak ada umur meninggal gitu, ente mesti buru-buru cari gantinya. Ya, ente tuh ganteng Ji, bener. Kayak.
Dua kali, gagah, oh keren. Muka ente nih maaf nih, kagak jauh beda sama Pasha Ungu. Wah, cewek-cewek udah pasti demen, banyak yang naksir ente. Lu jangan ngomong sembarang ya. Gue biar bini gue gak cantik banget, tapi gue cinta sama dia. Tuh, tuh, tuh, jangan marah gitu dong, jangan marah.
Saya kan tadi cuma usul saran, kalau diterima ya syukur, nggak diterima ya keterlaluan deh. Tapi sih benar juga ide lo ya. Ya minimal jadi alternatif deh. Jadi.
Saya diterima kan? Ya, statusnya biar gue pikir-pikir dulu dah. Udah deh, Dun. Ngaso aja rumah gua. Ntar.
Ayamnya. Oke. Oke dah kalau begitu, kebeneran aus dari tadi ngeliling-ngeliling. Ya, soalnya mah gampang. Ayo dah. Ayo. Iya. Dun, dulu deh. Iya, Pak Haji. Oke aja, Pak Haji. Ya. Mut. Mut. Wah.

Sulam. Kebetulan ayo juga habis dari sono. Ayo denger Bang Mahmud sama Haji Sulam lagi ngomongin.
Cerita yang kagak kagak sama adik gue.

Bisa deh diobatin pakai obat herbal gue.

Antara bekam sama mengkonsumsi obat herbal habatus sauda sama madu asli. Alhamdulillah sembuh. Dan.
Yang penting biayanya kagak mahal.
Lihat ayam jagonya Bang Kardun. Ayo tangkap dah. Makanya sekarang ayo mau balikin.
Ini ayamnya Bang Kartun, Pok. Maaf nih, Bang, tapi Bang Kardun lagi pergi tuh. Gini aja.
Kebetulan emang kita juga lapar.
Tapi kalau sampai Bang Kardun tahu gimana?
Bahaya banget kan?
Jangan kasih tau Bang Kardun dong.
Lu tuh kalau ngomong sekate-kate.
Kalau sampai tadi tentu bapak datang.
Ngasih tau ke Bang Kardun ayam udah dibalikin sama kita.
Jadi kiamat.
Terus gimana dong?
Gini aja deh, mendingan sekarang nih ayam lu pegang.
Gue mau cari Bang Kardun.
Daripada dia keliling aja ubek-ubekan nyariin ayam ke mana-mana.
Mendingan sekarang kan gue bilang ayam udah ketemu.
Biar dia balik, dicari kerja, dicari makan nih buat kita.